Baiklah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tak lengkap rasanya jika kita tidak mendengarkan sambutan dari Baca Pres Bapak Ganjar Pranowo dan juga Bacawa Pres Bapak Mahfud MD.
Sudah cocok ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Mahfud dan istri saya, terutama kepada partai pengusung dari PDI Perjuangan, Mbak Puan hadir, terima kasih. Dari P3 terima kasih hadir.
Dari Perindo terima kasih selalu kompak dan Hanura, terima kasih.
Dan tentu Mas Arsyad berserta tim TPN, terima kasih banyak sekali tokoh agama, saintis, budayawan, seniman hadir semua di sini bersama kita.
Dan wabil khusus para relawan semuanya, dari lubuk hati kami paling dalam.
Kami ingin menyampaikan.
Saya ingin menyampaikan tidak banyak.
Kami berdua ingin menekankan ini bukan, sekali lagi, ini bukan tentang Ganjar, ini bukan tentang Mahfud MD, ini bukan cerita tentang kekuasaan, tapi cerita tentang nasib bangsa, nasib rakyat.
Cerita tentang anak-anak kita yang butuh perlindungan dan mendapatkan akses pendidikan yang baik.
Cerita tentang ibu-ibu dan kelompok perempuan yang harus mendapatkan tindakan khusus. Cerita penyandang disabilitas yang harus mendapatkan kesetaraan. Kami ingin mengapresiasi para guru-guru kita yang berjuang mencerdaskan kehidupan bangsa, tapi mereka butuh kesejahteraan yang baik. Para petani dan nelayan kita yang memberikan makan kepada kita dan butuh perlindungan dari negara.
Para TNI, Polri, aparatur sipil negara yang mengamankan bangsa, melayani masyarakat dan melindungi masyarakat.
Bapak Ibu, tentu saja kalau kita melihat bidan, tenaga medis, dokter, mereka yang ada di ujung-ujung Indonesia, betapa mereka butuh perhatian kita semuanya.
Itu tentang kita, itu tentang Indonesia.
Ketika rakyat kita semuanya.
Betul-betul mengharapkan buruh bekerja dengan sangat keras.
Pengusaha harus membanting tulang agar survive dalam ekonomi yang tidak mudah ini.
Itu adalah cerita tentang kita.
Dan insya Allah dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, saya dan Pak Mahfud akan menjalankan tugas itu.
negara ini harus berjalan dengan baik
Negara ini harus berjalan dengan baik.
Negara ini harus berjalan dengan bersih.
Negara ini harus membawa dirinya untuk anti korupsi dan melayani masyarakat.
Terima kasih atas bantuannya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Puan dan para pimpinan PDIP yang lain.
Kemudian ada Mas.
Benny Rhamdani dari Partai Hanura.
Pak Usman Tokan dan kawan-kawan.
Sama Ahmad Baidowi dari Partai Persatuan Pembangunan.
Dan Mbak Angela dari Perindo.
Kemudian para tokoh-tokoh masyarakat, seniman.
Bahwa hari ini kita berangkat dari Tugu Proklamasi.
Yaitu satu tempat ketika Bung Karno dan Bung Hatta.
Atas nama bangsa Indonesia.
Menyatakan proklamasi kemerdekaan Indonesia.
Sekurang-kurangnya di dalam proklamasi itu ada tiga pesan.
Pertama, bahwa kami bangsa Indonesia.
Bangsa kita itu terdiri dari 1.360 suku.
Menyatakan kemerdekaan bersama, kita bersatu.
Pesan yang kedua merdeka.
Menyatakan kemerdekaan itu kita berharap.
Kemerdekaan kita adalah merdeka yang bermartabat.
Bukan merdeka yang tidak bermartabat.
Dan dijadikan permainan oleh kekuatan-kekuatan lain.
Lalu hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan.
Dan lain-lainnya diselenggarakan dengan cara saksama.
Dan dalam tempo yang sesingkat.
Singkatnya, artinya kita akan terus berjuang.
Berjuang dan berjuang untuk mencapai negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur.
Saudara sekalian, akhirnya ingin saya sampaikan keberangkatan saya pribadi.
Hari ini saya memakai baju putih.
Yang 5 tahun lalu saya siapkan untuk mendaftar ke KPU.
Ini dulu tidak jadi dipakai meskipun sudah jadi.
Tetapi ternyata ada pesan Tuhan di baju ini.
Ditunda dulu untuk dipakai ke KPU dan hari ini bisa dipakai untuk mendaftar.
Sekian, terima kasih. Merdeka!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.